Direskrimum Polda Metro Jaya melakukan penggerebekan.
Di sebuah rumah yang diduga menjadi tempat penyekapan dan tindak kekerasan.
Terhadap korban berinisial MS di kawasan Pulau Mas,
Pulo Gadung, Jakarta Timur pada Rabu malam.
Dari penggerebekan ini, tiga orang pelaku penyekapan berhasil ditangkap.
Penggerebekan dilakukan atas laporan dari istri korban.
Yang curiga kalau suaminya disekap pelaku di sebuah rumah.
Menurut Dirkrimum Polda Metro Jaya,
Korban dengan para pelaku merupakan rekan kerja di sebuah event organizer.
Penyekapan sendiri dilatar belakangi masalah keuangan.
Antara korban dengan para pelaku.
Penculikan dan penyekapan yang dilakukan sejak
eh,
Tanggal 7 Januari kemarin.
Yang jelas ada kekerasan di sana.
Kemudian juga ada intimidasi dan penyekapan dilakukan.
Selama beberapa hari, hampir satu minggu.
Setelah dilakukan penangkapan,
Ketiga pelaku langsung dibawa ke Polda Metro Jaya.
untuk kepentingan penyelidikan lebih lanjut.
F. Rizal, Jakarta.